Satu satu itu tadi ya.
Cuma satu anaknya?
bapak lihat tahun
lebih tertib ya
Kita sudah menyiapkan kontingensinya ya.
Kalaupun nanti ada penumpukan.
Saya sudah minta kepada Dirjen Hubdar untuk membuka pelabuhan Indah Kiat.
Kalau itu nanti kontingensi.
Kalau ternyata bisa dilayani dengan 7 dermaga yang ada di Merak.
Maka tidak perlu adanya rekayasa lalu lintas.
Saya kan sudah perintahkan tadi.
Bajing loncat, tembak di tempat.
Itu sudah perintah saya yang apa ya, yang paling akhir tuh.
Warga khususnya pemudik itu tidak lagi diganggu oleh aksi-aksi bajing loncat.
Dan itu tidak berlaku hanya untuk bajing loncat.
Untuk tindak kejahatan jalanan yang lain sudah saya perintahkan untuk tembak di tempat.